Video perusakan mobil yang dilakukan seorang adik terhadap kakaknya ini terjadi di Kota Palembang, Sumatera Selatan, Kamis malam pekan lalu.
Dalam video ini terlihat sang adik melakukan perusakan mobil milik sang kakak.
Menurut keterangan warga, kejadian berawal saat sang kakak Hidayat Muiz, 63 tahun, hendak memasukkan mobil ke rumahnya.
Namun terhalang kursi saat adiknya tengah menggelar hajatan.
Sang adik justru tak terima kursi tersebut digeser, sehingga keduanya terlibat adu mulut hingga berujung perusakan.
Korban kemudian melapor ke polisi.
Mengamankan lima, awalnya lima orang pelaku kita bawa.
Ke Polrestabes Palembang.
Tetapi setelah kita cross check posisi, peran, dan masing-masing hanya tiga yang kita tetapkan sebagai tersangka.
Yang duanya kita kembalikan.
Kita kenakan pasal 170 terhadap barang.
BB-nya ada mobil yang sempat dirusak.
Mereka ini kronologisnya sebenarnya mereka itu bertetangga.
Dan masih ada hubungan keluarga.
Kedua kakak beradik itu memang tidak pernah akur.
Sehingga terjadilah insiden perusakan mobil.
Pelaku terancam pasal 170 KUHP dengan ancaman 5 tahun penjara.
Hanif Kairandi, Palembang, Sumatera Selatan.